Ke mana dia pergi ya?
Apa yang sebenarnya terjadi?
Kenapa tiba-tiba saja
Kakanda Prabu berubah.
Sikapnya menjadi sangat aneh.
Dan ia sangat
Kasar kepada hamba.
Seolah-olah ia membenci hamba.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Kau banyak tanya.
Pergi dari sini.
Kenapa masih di situ?
Pergi dari sini.
Dengan nasib putriku Rara Santang.
Apakah dia baik-baik saja di luar sana?
Hamba sangat mencemaskannya.
Dalam 3 hari.
Dia tidak bisa kembali.
Menemukan Nyi Iroh.
Apakah yang akan terjadi padanya?
Hamba yakin putri hamba.
Hamba yakin putri hamba.
Tidak mungkin melakukan perbuatan jahat pada Rai Kentring Manik.
Hukum cambuk sebanyak 200 kali.
Hingga Nimas Rara Santang.
Mengalami kepincangan seperti yang aku deritakan.
Lindungilah putri hamba.
Kembalikanlah dia ke pangkuan hamba.
Dan berikanlah petunjuk.
Pada suami hamba, Kakanda Prabu.
Semoga saja dia bisa kembali seperti sedia kala.
Menjadi seorang suami yang baik dan hangat kepada hamba.
Hamba sangat mencintainya, ya Allah.
Kabulkanlah doa hamba.
amin ya allah
Aku yang dulu pegang.
Hasil rampokan ini punyaku.
Argadana bodoh saja sudah kalah.
Kita pergi dari sini.
Aku cuma percaya.
Argadana ilmunya setinggi itu.
Bahkan kalah dengan pendekar itu.
Lebih baik kita pergi.
Adalah pendekar gila.
Kita kabur dari sini.
Pembangunan istana ini harus terus berjalan.
Ada apa dengan kalian?
Ada apa denganmu, Argadana?
Aku baru saja bertarung.
Dengan seorang pendekar yang amat sakti.
Dia bertingkah laku seperti orang gila.
Bodoh kalian semua.
Kamu memang benar-benar.
Melawan satu pendekar yang kenceng itu saja kau tidak mampu.
Seperti gelar Senopati tidak layak bagimu.
Kamu benar, Nanda Prabu.
Siapa yang sudi?
Aku tidak akan pernah sudi.
Tunggu sampai tujuanku terwujud.
Aku akan membuat.
Apakah kau juga dikalahkan oleh pendekar gendeng itu?
Kau sama saja bodohnya. Kita harus segera menyusun.
Untuk pembangunan Istana Gandara. Yo, keponakanku, apa yang dikatakan Nanda Prabu?
Benar-benar sangat luar biasa.
Tapi Nanda Prabu.
Alangkah lebih baiknya.
Kita sekarang beristirahat dulu.
Aku ingin bersemedi.
Untuk mengembalikan kekuatanku.
Mohon pamit. Sampurasun.
Rampes.
Tolong keluarga kami, tolong.
Tolong keluarga kami.
Teh kena wabah juga.
Satu lagi, Nyai, di dalam.
Aya deui.
iya ada satu lagi yang nyanyi di dalam
Ini kebetulan Nyai teh aya obat.
Nah ya, sok atuh diminum dulu.
Kamu dulu deh.

Hilangnya muntah darahna.
Muntah darahnya sudah berhenti.
muntah darahnya sudah berhenti